Diduga akibat supir mengantuk, sebuah minibus syarat penumpang yang hendak berlibur menabrak tiang penyangga kabel telepon dan pagar rumah warga di Ponorogo, Jawa Timur.
Meski minibus ringsek, namun tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan tunggal ini.
Kecelakaan tunggal ini terjadi di jalur provinsi penghubung Ponorogo dengan Trenggalek, tepatnya di Desa Jetis, Ponorogo.
Kecelakaan ini bermula ketika minibus yang dikemudikan Subakri melaju kencang dari arah Ponorogo menuju Trenggalek.
Diduga mengantuk, minibus yang membawa istri dan dua anak ini tiba-tiba oleng ke kiri hingga menabrak tiang penyangga listrik dan menabrak pagar rumah warga.
Bahkan mobil baru berhenti setelah terguling hingga dua kali.
Memang perempuan istrinya aslinya Ponorogo, dari Solo dalam rangka liburan, dia mau apa istilahnya besuk orang tua.
Terus ada mungkin ngantuk, kalau tadi ditanya sama teman-teman itu ngantuk, akhirnya menabrak.
Tiang telepon, terus sama itu papan reklame, terus terakhir kena pagar itu, terus motor sama mobil terbalik.
Kayaknya kalau nggak salah itu terbalik dua kali karena posisi ban itu di timur.
Memang kecepatan tinggi, Pak, ya?
Kecepatan tinggi, tadi istrinya malah saya sendiri yang nanya, katanya memang kenceng.